Selama hampir 3 jam, polisi menutup jalan akses Dusun Cepor.
Penutupan itu dilakukan karena tim Densus 88 anti teror.
Sedang melakukan penggeledahan di sebuah rumah di Blok F4.
Perumahan Tirta Buana Sendang Tirto, Berbah, Sleman.
Rumah ini dihuni BY bersama istri dan anaknya.
BY dan istrinya adalah warga Mojolawang, Sragen, Jawa Tengah.
Yang mengontrak rumah ini sejak setahun lalu.
Sedangkan BY ditangkap sehari sebelumnya di sebuah lokasi.
Yang tidak jauh dari rumah yang dihuni.
Dalam penggeledahan ini, polisi membawa sejumlah barang.
Di antaranya buku-buku, flashdisk, dan sebagainya.
Penangkapan ini diduga terkait dengan penangkapan teroris.
Di Gunung Kidul hari Rabu.
Namun sejauh ini polisi tidak bersedia memberi keterangan.
Gatot Tripintoko, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.